Sebagai salah satu dari empat pilar pemasaran yang merupakan rencana induk pembangunan kepariwisataan nasional.
Yaitu pengembangan pasar, pembangunan citra, promosi, dan kemitraan.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif bekerjasama dengan pengusaha nasional dan internasional.
Untuk mendukung pemasaran pariwisata dan ekonomi kreatif di Indonesia.
Dalam mengejot pemulihan dunia pariwisata dalam negeri, Kemenparekraf.
Sebelumnya juga telah meluncurkan program Indonesia Care. Pada kami, saatnya kita harus saling bergandengan.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Kemenparekraf.
Menggandeng mitra pariwisata di Bali untuk bekerja sama dalam rangka mengembangkan.
Pemasaran pariwisata dan ekonomi kreatif di Indonesia.
Nota kesepahaman ditandatangani oleh 11 mitra secara langsung dan satu mitra secara daring.
Pada Senin siang di salah satu hotel di kawasan Seminyak, Bali.
Program mitra pemasaran ini ditujukan untuk memperkuat brand awareness Wonderful Indonesia.
Yang merupakan brand pariwisata dan ekonomi kreatif Indonesia.
Selain mitra pariwisata, kerjasama juga melibatkan mitra non pariwisata.
Bahkan perusahaan internasional.
Bentuk kolaborasi antara lain pemasangan logo Wonderful Indonesia pada kemasan produk usaha.
dan pemasangan produk usaha
Mitra telah berpartisipasi dalam program kemitraan pemasaran ini di periode sebelumnya.
Kenapa perlu kemitraan?
Karena untuk mempromosikan Indonesia itu tidak bisa Kemenparekraf sendiri.
Tapi harus berbagai pihak.
Sehingga kita melakukan yang namanya kemitraan.
Harapannya dengan kemitraan ini kita akan dibantu untuk mengkomunikasikan kepada Wisnus maupun Wisman.
Tentang brand Wonderful Indonesia.
Jadi itu sih secara dasar.
Lebih kepada amplifikasi gitu ya.
Kan kalau kita sendiri pasti tidak seberat, kalau pasti berat.
Makanya kita perlu mitra.
Itu sih Pak ujung-ujungnya.
Kemudian itu dari sisi regulasinya.
Kemudian yang kedua, kami juga punya KPI.
Nah, ini juga yang perlu kita lakukan karena orang akan nanti bisa diukur seberapa kenal si orang dengan brand Wonderful Indonesia.
Karena ini saat ini masih merupakan brand untuk pariwisata Indonesia.
Dalam menggenjot pemulihan dunia pariwisata dalam negeri,
Kemenparekraf sebelumnya juga telah meluncurkan program Indonesia Care.
Sebagai bentuk kampanye nasional untuk mengimplementasikan protokol kesehatan.
Guna menghadirkan destinasi yang bersih, sehat, dan aman.